Tahun baru, tarif baru.
Karena mulai 2020 nanti pemerintah telah memutuskan untuk mengatrol sejumlah tarif.
Di antaranya iuran BPJS Kesehatan, tarif listrik, tarif tol, hingga cukai rokok.
Kenaikan BPJS tersebut diatur melalui Perpres nomor 75 tahun 2019 tentang jaminan kesehatan.
Yang ditandatangani Presiden Jokowi pada 24 Oktober lalu.
Dengan aturan tersebut, iuran per bulan kelas mandiri 1 naik dari Rp80.000 menjadi Rp160.000.
Kelas 2 naik dari Rp51.000 menjadi Rp110.000.
Dan kelas 3 naik dari Rp25.500 menjadi Rp42.000.
Selain BPJS Kesehatan, pemerintah juga bakal melakukan penyesuaian tarif listrik.
Subsidi untuk golongan rumah tangga yang berdaya 900 volt ampere.
Akan dicabut pada 2000.
Namun, kenaikan tersebut belum akan langsung terjadi per 1 Januari mendatang.
Dikutip dari cnnindonesia.com, penyesuaian tarif akan dilakukan setelah pemerintah dan PLN merampungkan pendataan terlebih dahulu.
Tarif lain yang juga akan mengalami kenaikan adalah tarif tol.
Pada akhir November lalu, pemerintah menyatakan tengah mengkaji kenaikan tarif pada 18 ruas tol.
Bahkan sampai tak menunggu tahun berganti.

Ruas tol juga telah mengalami penyesuaian tarif.
Salah satunya Tol Jagorawi yang sudah menaikkan tarif pada 19 Desember lalu.
Sementara tarif lain yang juga mengalami kenaikan di tahun depan ialah cukai rokok.
Sejak Menteri Keuangan Sri Mulyani mengeluarkan aturan pada Oktober 2019.
Kenaikan cukai hasil tembakau tersebut pun ikut diramaikan desas-desus.
Bahwa harga rokok bisa mencapai Rp35.000 per bungkus.
Pada 2020 mendatang.
Tahun baru, tarif baru.
Dan untuk membahas hal ini kita sudah terhubung dengan pengamat kebijakan publik Agus Pambagio.
Selamat malam, Pak Agus.
Malam, Mevri. Iya.
Pak Agus, ini kan sejumlah tarif dinyatakan bahwa akan mengalami penyesuaian.
Mulai dari BPJS Kesehatan, listrik hingga tol per 2020 ini.
Bagaimana tanggapan Anda dan kenaikan tarif ini memang sudah waktunya?
Atau seperti apa, Pak?
Listrik kan nggak naik, listrik cuma mencabut subsidi ya, bukan naik kan.
Iya, penyesuaian kan?
Kan nggak jadi.
Iya. Nah, apakah memang kenaikan-kenaikan di sejumlah hal ini mulai dari tol kan mengalami kenaikan gitu.
BPJS Kesehatan juga.
Gini, kalau tol itu kan itu swasta, private.
Dia naik ketika dievaluasi harganya sudah naik. Kan.
Tol itu ada aturannya setiap 2 tahun dia harus naik.
Kalau enggak, investornya nggak ada yang mau.
Kan itu sudah dibuat dulu waktu saya menolak aturan itu tidak ada yang bantuin.
Kok saya suruh boikot nggak lewat jalan tol nggak ada yang mau.
Tapi kan kalau sekarang ya tiap 2 tahun harus naik.
Masing-masing tergantung kapan dia mulai terhitung beroperasinya kan. Iya.
Sementara kan kalau kita bahas spesifik soal tol nih.
Memang mengalami kenaikan rencananya di sejumlah ruas begitu.
Tapi kalau dibandingkan dengan pelayanan.
Dibandingkan dengan pelayanannya sejauh ini fasilitasnya apakah memang dinilai bahwa kenaikan ini wajar dilakukan atau seperti apa?

Tuhan yang tahu wajar apa enggak.
Jadi kalau tol kan pakai SPM dia, standar pelayanan minimumnya kan di-review itu oleh semua orang.
Rest area lah segala macam kan di review.
Kalau di alasannya kita bayar tol naik terus tapi macet, lah tol itu bukan jalan bebas macet.
Tol itu jalan bebas hambatan, yang nggak ada lampu merah, nggak ada apa.

Tol itu bukan jalan utama, jalan utama itu bukan yang bayar.
Waktu itu saya berdebat dengan pemerintah kan.
Jalan tol kalau nggak mau masuk ya keluar aja nggak apa-apa, Mas.
Ya memang betul.
Jadi kalau kita ngeluh jalan tol naik, nggak usah lewat tol gitulah intinya.
Karena tiap 2 tahun sudah diatur, kalau enggak investornya nggak ada yang mau masuk.
Nah, itu persoalan sekarang tol Trans Jawa itu harganya.

Aslinya nggak begitu.
Karena dia harus mengembalikan uang di bank.
Jadi ya ini komoditas ekonomi private bukannya publik.
Terus apalagi rokok, kalau rokok ya harus mahal, kalau enggak orang ngerokok terus.
Tapi kalau besaran kenaikannya ini mulai dari cukai rokok, kemudian juga tarif listrik kan memang dicabut begitu subsidinya.
kalau listrik kan nggak jadi
Kalau listrik kan nggak jadi.
Masa nggak baca? Listrik nggak jadi.
BPJS itu angkanya kan harusnya peraturannya setiap 2 tahun di apa namanya.
Sesuaikan, ya di review kemudian disesuaikan tarifnya.
Nah, waktu itu yang tahun 2016 terakhir, kan harusnya 2018.
Itu harganya yang PBI itu sudah kalau saya tidak salah Rp36.000.
Sementara kan waktu itu masih 25.500 kalau saya nggak salah.
Terus naik, jadi harus naik.
Yang saya selalu katakan pada pemerintah, kesalahannya adalah BPJS itu menanggung seluruh penyakit sampai sembuh atau sampai meninggal.
Karena dia sudah tidak bisa diobati.
Jadi itu akan menguras dana pemerintah, sedangkan BPJS itu dasarnya patungan.
Ya kan, yang miskin dibayarin pemerintah full, tapi yang bekerja mandiri dan sebagainya bayar.
Iya tadi lah.
Baik, berarti memang kenaikan tarif ini memang sudah menjadi konsekuensi dan itu tadi ya.
Memang sudah waktunya untuk beberapa lini dinilai untuk.
Soal waktu, bukan soal waktu, bukan apa.
Bisa tidak naik.
Harus diturunkan pelayanannya karena memang nggak masuk.
Baik kalau gitu.
Terima kasih banyak Pak Agus Pambagio sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected.